Pukulan terhadap sektor retail belum juga berakhir.
Tren tutup toko masih akan terjadi tahun ini.
Pengusaha retail harus memutar otak agar tidak kalah saing dan juga berguguran seperti tahun lalu.
Pertumbuhan penjualan retail setiap tahun sekitar 10 hingga 11%.
Di tahun 2017 hingga akhir kuartal 3, penjualan retail hanya tumbuh 2,7%.
Perubahan pola konsumsi menjadi salah satu faktornya.
Masyarakat dianggap lebih sering belanja pengalaman ketimbang barang.
Barang pengalaman ini biasa disebut liburan dan jalan-jalan.
Dengan adanya tuntutan dari konsumen terhadap pemenuhan kebutuhan yang tak sekedar belanja barang.
Maka wajar tahun ini masih ada gerai-gerai yang tutup karena butuh penyesuaian.
Besarnya biaya operasional tidak dapat ditutupi dengan pendapatan.
Tidak ada jalan lain kecuali mengurangi kerugian dengan menutup gerai.
Selain itu, faktor penurunan daya beli ikut mempengaruhi bisnis retail modern.
Mengamati situasi di daerah tersebut yang sudah.
Tidak kondusif, tentunya pilihan yang terbaik adalah memindahkan lokasi.
Dan memindahkan lokasi ini berarti.
Satu dari dua, apakah merubah formatnya?
Atau juga merubah dalam hal ini menambah dan mengurangi.
Atau yang kedua adalah memang betul-betul secara total mengganti formatnya.
Anomali di industri retail modern saat ini melalui perilaku konsumen.
Tak sejalan dengan data-data ekonomi makro Indonesia.
Yang menunjukkan angka-angka positif seperti pertumbuhan ekonomi.
Selain itu, menurut Berli Martawardaya,
Ekonom Indef, pemerintah harus mendorong pertumbuhan konsumsi.
Dengan tidak menakuti kelas menengah sebagai motor konsumen dengan pajak.
Membuat program yang meningkatkan daya beli untuk menengah ke bawah.
Serta program padat karya dan lainnya.
Astriadi Putranto, CNN Indonesia.